aku gak disalahkan
Riri. Aku bukan pembunuh. Bagaimana?
Kalau Riri tewas, pasti aku yang disalahkan.
Enggak. Pisau itu.
kalau aku bakal menceraikan dia
Dariku.
jangan ceraikan tanti kasian dia

kau pikirin dong perasaan dia
Setidaknya kalau dia terjadi apa-apa, aku.

Sama kamu sama Tante.
Dan kalau kamu di sini nanti aku.
Disalahin. Ri.
aku mau ngerti
Bilang sama Tanti.
aku mau ngerti
aku mau ngerti
Dia.
Aku mohon jangan.
aku mau ngerti
Kan Tanti.
Kasian dia. Dia cinta.
Banget sama.
Sama kamu, Ri.
Kamu pikir
aku mau ngerti
Alasan dia.
aku mau ngerti
aku mau ngerti
aku mau ngerti
Jadi istri.
Yang baik.
Buat apa?
aku mau ngerti
Perasaan orang.
Lain.
aku mau ngerti
Lain gak pernah.
aku mau ngerti
Perasaan aku.
Haris barusan menemui Riri.
Riri pasti bersembunyi di tempat ini.
Ternyata mulutmu gak bisa dipercaya.
Kok kamu tahu aku di sini?
Jadi ini yang kamu lakuin, Ri?
Kamu ngebujuk Haris untuk tinggalin rumah?
Pembohong, tau gak?
Kamu udah bilang untuk ngejauhin Haris.
Tanti, aku nggak minta Haris.
Aku gak percaya sama kamu, Ri.
Belum puas kamu merampas semuanya dari aku, Ri?
Belum puas, kamu membuat aku menderita.
Kamu emang pengen aku mati dan tersiksa seperti ini, Ri?
Gara-gara kamu, Ri.
Aku kehilangan rahimku, Ri.
Aku kehilangan harapan dan masa depanku.
Kamu ingin merebut Haris.
Aku gak sebusuk itu, Tanti.
Dasar perempuan gak tahu diri kamu.
Jangan pernah ganggu Haris lagi.
Pergi, jangan kembali lagi.
Kamu jangan asal nuduh ya.
Aku gak pernah bikin kamu celaka.
Kamu kehilangan rahim itu bukan karena aku dan kamu tahu itu.
Aku gak pernah ngerebut Haris dari kamu.
Asal kamu tahu, aku juga pengen lepas dari Haris.
Kamu emang pintar bicara, Ri.
Selama ini aku ngalah terus sama kamu.
Karena aku kasihan sama kamu.
Ya, aku gak akan biarin kamu nuduh aku sembarangan.
Kamu gak usah tanya mau ngapain, Ri.
Kamu udah puas kan ngeliat hidup aku hancur kayak gini, Ri?
Hidup aku hancur, Ri.
Aku gak ada apa-apa lagi sekarang.
Jadi buat apa aku hidup, Ri?
Buat apa, Ri?
Lebih baik aku mati sekarang.
Lepasin, biarin aku mati.
Aku mati sekarang.
Aku nggak sengaja, Ri. Aku nggak sengaja, Ri. Ri. Riri.
Biarin aku mati.
Aku mati sekarang.
Ah!
Aku.
Aku nggak sengaja.
aku mati sekarang
aku gak suka jadi
Aku
Apa yang aku lakukan?
Apa yang aku lakuin tadi?
Aku gak ngebunuh Riri.
Kamu ke mana sih, Ri?
Masa nggak ada?
Atau jangan-jangan ini pertanda buruk lagi.
Jalan dong, ngalangin nih. Iya Pak, maaf Pak.

Riri. Ri.
Jadi kenapa ya? Gak mungkin dia nelfon aku kalau nggak ada hal yang penting.
Apa Riri kenapa-napa ya?
Aku nggak bunuh Riri. Aku nggak bunuh Riri. Aku nggak bunuh Riri. Aku nggak bunuh Riri. Aku bukan pembunuh.
Bagaimana kalau Riri tewas? Pasti aku yang disalahkan. Enggak.
Pisau itu. Di pisau itu ada sidik jariku. Ah, apa yang harus aku lakuin sekarang?
Aku harus bawa Riri ke rumah sakit. Setidaknya kalau dia terjadi apa-apa, aku nggak disalahkan.